Kalau bicara tentang euforia Piala Dunia ini pasti tentu dirasakan seluruh dunia yang suka bola, yang mungkin kurang suka bola.
Tapi jadinya ikut semangat juga merasakan bagaimana euforianya Piala Dunia ya.
Supporter dari seluruh penjuru dunia pastinya tidak ingin melewatkan kesempatan.
Termasuk untuk memberikan dukungannya nih bagi atlet jagoan mereka, tim dukungan atau idola mereka gitu ya.
Seperti yang dilakukan oleh warga negara Indonesia, kita akan langsung terhubung dengan Andi Busaempong Mapangara.
Dan juga Bang Doni Avila. Mereka berdua ini sengaja datang ke Qatar untuk menyaksikan idolanya berlaga.
Halo, selamat malam waktu Indonesia, Bang Uca dan juga Bang Doni.
Selamat siang waktu.
Selamat siang sore waktu Qatar.
Ini seru banget itu ada yang lagi sambil bertiga, kita langsung bergabung.
Dulu, boleh dong ceritain ini lagi di mana sih? Bang Doni lagi di mana itu? Ya, oke.
Oke, kita mau nonton Senegal lawan Ekuador.
Jadi kita mau naik metronya atau MRT kalau di Jakarta ke Stadion Khalifa.
Jadi ini di sekitar sini fasilitas transport yang disediain FIFA dan panitia.
Ada bus dan ada MRT, semuanya juga gratis.
Kalau kita punya tiket Piala Dunia dan juga pengenal ini.
Baik, Bang Doni dan juga rekan-rekan yang ada di sana nih boleh nggak sih ceritain kira-kira mau dukung tim idolanya tuh siapa sih sebenarnya?
Apa yang kemudian membuat rela nih untuk terbang gitu, untuk datang ke sana untuk menyaksikan langsung Piala Dunia langsung dari Qatar?
Oke, kebetulan malam ini dukungan saya untuk tim idola saya Inggris nih sesuai dengan jersey-nya.
Itu pertandingan nanti jam 2 pagi waktu Indonesia.
Kemudian teman-teman saya ini pakai baju hijau-hijau ini tentunya pendukung Senegal ya.
Senegal dan tanding jam 6 waktu sini atau jam 10 malam nanti waktu Indonesia.
Kita memang akan melihat dua pertandingan tersebut.
Jadi jawabannya ada pendukung Inggris di sini sama pendukung Senegal, dan karena memang kita cinta sama permainannya, sama pemainnya, jadi ya kita bela-belain datang ke Qatar.
Berarti nanti akan terus bertahan sampai masuk ke babak-babak selanjutnya atau gimana nih, Bang Doni dan juga teman-teman yang ada di sana?
Kebetulan kita ngincer minggu ini ya, karena ini kan partai ketiga dari tiap grup penentuan.
Jadi selain dua pertandingan hari ini, besok kita masih ada penentuan juga Denmark lawan Australia dan hari Kamis itu antara Kroasia lawan Belgia.
Jadi kita sampai hari Jumat di sini.
Karena pasti seru ya di sana ya.
Kerasa banget tuh nuansa nuansa Piala Dunianya langsung ada di sana.
Dari Bang Doni dan juga rekan-rekan ada di sana.
Saya sekarang mau menuju ke Bang Uca nih.
Kalau Bang Uca nih.
Kalau tadi kan Bang Doni mendukung sekali timnas Inggris gitu ya.
Kalau Bang Uca nih katanya dukung Portugal dan udah beli semua tiket pertandingan Portugal di fase grup.
Ini karena Ronaldo diduga akan menjadi apa ya?
Piala Dunia kali ini akan menjadi Piala Dunia terakhir Ronaldo?
Menurut info dari media, katanya dia tetap mau ikut Eropa 2 tahun depan.
Tapi kalau Piala Dunia kayaknya dia kemungkinan ini terakhir.
Piala Dunia terakhir Ronaldo.
Jadi saya dari tanggal 17 November dari pertandingan pertama.
Tadi malam sudah lawan Uruguay menang 2-0.
Insya Allah Portugal lanjut ke babak 16 besar.
Tapi nanti kalau Portugal lanjut ke babak 16 besar, kemudian juga 8 besar.
Semifinal, final nonton terus apa gimana nih Bang Uca?
Kebetulan baliknya tanggal 5 Desember, jadi kemungkinan nontonnya di Indonesia.
Sebenarnya di Indonesia, tapi tetap harus ada semangat itu.
Tapi udah sering atau gimana sih nonton pertandingan langsung di luar negeri seperti ini?
Apa yang membuat akhirnya berulang kali untuk datang ke negara itu langsung tempat diselenggarakan pertandingan?
Yang menghadirkan tim favoritnya atau pemain favoritnya.
Bang Uca dulu.
Kebetulan saya sudah siapkan 2 tahun lalu dan kebetulan juga kakak saya.
Saya sudah kerja dan berdomisili.

Jadi ini sudah dipersiapkan dari setahun yang lalu lah.
Tapi ini berarti pertama kali nonton bola langsung ke luar negeri gitu atau sebelumnya udah pernah?
Oh, ini pertama kali ya?
Pertama kali, pertama kali.
Wah, pasti pengalaman yang luar biasa ya.
Yang bikin beda apa sih?
Yang bikin beda kira-kira atmosfernya seperti apa kalau dibandingin nonton bola di Indonesia?
yang bikin nonton bola di indonesia
Tentu sangat jauh yang berbeda.
Karena seluruh pecinta sepak bola datang ke Qatar, ramai di stasiun-stasiun MRT.
Pada teriakin yel-yel pendukungnya masing-masing.
Jadi sangat seru, sangat.
Sangat ya pengalaman yang tak akan terlupakan kayaknya ini.
Nggak akan terlupakan.
Seru ya teriak-teriak rame-rame ngumpul sama semua pendukung yang berasal dari berbagai negara.
Dari Bang Uca saya mau kembali ke Bang.

Datang ke luar negeri menyaksikan langsung pertandingan dari tim favoritnya.
Atau pemain favoritnya atau sebelumnya udah pernah, Bang Doni?
Kebetulan saya dulu tinggal di Inggris ya.
Jadi tim favorit kayak Manchester United dan klub-klub besar lain kita nonton langsung di stadion.
Ini sebelah saya juga ada sahabat saya nih, Dr. Percy, penggemar berat Liverpool.
kayaknya kemana pun liverpool tanding termasuk dekatar dua ribu sembilan belas ya
dan itu tuh schedulenya
dan itu tuh schedulenya
Ya.
Juga diikutin, mungkin ke Singapura, ke Thailand juga.
Udah ya, jadi udah berapa kali kita berdua.
Lihat langsung di negara lain selain.
Pertandingan Piala Dunia.
Pertama bisa dikatakan begitu ya.
Apa sih yang bikin beda menyaksikan pertandingan Piala Dunia?
Dibandingkan dengan match match.
Dari klub-klub yang mungkin biasanya.
Didatangi langsung di negaranya itu.
Ya, memang satu suasananya sangat.
Festive ya, mulai dari airport.
Penginapan, tempat umum, sampai stadion itu.
Berbagai negara dan.
Memang di Qatar ini spesial karena semuanya berpusat.
Jadi sangat mudah untuk melihat.
Semua pertandingan ketemu berbagai macam fans.
Dan dari segi pertandingannya sendiri,
Piala Dunia tuh spesial banget ya.
Buat kita karena jagoan-jagoan.
Dari semua benua, bukan dari Eropa.
Bisa lihat dan untuk tahun ini.
Kita perhatiin kualitas sudah sangat naik ya.
Banyak pemain yang sudah main di liga-liga.
Eropa. Jadi semua pertandingan.
Terhibur gitu. Kita tahu Arab Saudi menang.
Lawan Argentina, Jepang lawan Jerman.
Maroko kemarin menang lawan Belgia.
Jadi nggak ada partai yang.
Berat sebelah kalau kita lihat.
Bakal seru banget sih semua pertandingan.
Sampai final harapannya.
Seru dan juga banyak kejutan-kejutan.
Yang ada di sana. Terlepas dari.
Tim yang didukung nih ya, yang satu dukung.
Inggris, satu dukung Portugal. Ada.
Prediksi nggak sih kira-kira siapa nih?
Akan jadi juara dunia di Qatar 2022.
Ini? Kita ke Bang Uca dulu.
Tentu saya tetap konsisten.
Pasti Portugal akan juara dunia.
Oke, itu tadi dari Bang Uca.
Kalau dari Bang Doni, kira-kira siapa nih, Bang?
Apakah tetap konsisten dengan Inggris juga?
Oke, baik, kita coba lihat ya.
Akan berhadapan antara Portugal dan juga
Inggris gitu ya.
Babak final Piala Dunia Qatar 2022.

Terasa sampai sini. Kalau tadi saya.
Ngeliatin gambar-gambarnya juga.
Rasanya pengen ikut langsung berangkat ke sana.
Di Qatar ya. Sehat selalu Bang Doni dan.
Juga Bang Uca, selamat melanjutkan tadi.
Nonton Piala Dunianya. Jangan lupa ntar.
Kabar-kabarin ke sini ya, gimana.
Suasananya di sana. Terima kasih banyak.
Bang Doni dan juga Bang Uca serta.
Teman-teman yang ada di sana sudah.
Bergabung bersama kami di CNN Indonesia.